Seperti inilah gaya juru foto cilik saat sedang mengabadikan momen wisatawan.
Di Bukit Seger di kawasan wisata Mandalika, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Untuk mendapatkan gambar terbaik bagi wisatawan yang meminta bantuan mereka.
Anak-anak ini tidak segan mencari berbagai sudut foto terbaik.
Mereka bahkan rela sampai harus tiarap di tanah.
Dalam mengabadikan momen wisatawan,
Mereka tidak menggunakan kamera atau telepon seluler mereka sendiri.
Namun mereka menggunakan kamera atau ponsel yang dimiliki wisatawan.
Kemampuan memotret diakui oleh anak-anak ini mereka dapatkan dari belajar secara otodidak.
Berawal dari sejumlah wisatawan yang mengalami kesulitan saat akan melakukan swafoto.
Anak-anak penjajah souvenir ini pun mulai belajar menjadi juru foto.
Dalam menjalankan aksinya sebagai juru foto, mereka tidak mematok target.
Juru foto cilik ini mengaku dibayar seikhlasnya.
Antara 50 hingga 100 ribu rupiah dalam sehari.
Uang tersebut mereka tabung untuk keperluan sekolah.

Foto pas bayar.
Seikhlas.
Dapat berapa satu kali foto orang? Ah, udah.
140.
Juru foto cilik ini adalah anak-anak para pedagang souvenir kerajinan khas Lombok.
Seperti kain tenun, gelang, dan gantungan kunci.
Ramainya wisatawan yang datang membawa berkah bagi para juru foto cilik ini dan juga orang tua mereka.
Kemampuan para juru foto cilik memotret dan mengarahkan para wisatawan.
Untuk mendapatkan hasil foto terbaik, mendapatkan pujian dari wisatawan.
Bagus, jadi apa namanya? Pengalaman juga.
Wisata di Bukit Seger di kawasan wisata Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Menjadi lokasi liburan yang murah meriah bagi wisatawan.
Untuk masuk ke lokasi wisata ini, pengunjung hanya akan dikenai biaya parkir sebesar Rp10.000.
Di lokasi ini, kita bisa menikmati keindahan sirkuit Mandalika yang berkelok-kelok penuh warna.
Serta menikmati keindahan pantai segar yang berpasir putih.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.